Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya Taufik Tatas menjatuhkan amar putusan 8 bulan.
kepada terdakwa kasus pemalsuan kepemilikan surat tanah Suhartono.
Vonis ini dibacakan dalam sidang putusan yang dilakukan secara daring tanggal 19 September 2022 lalu.
Di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dalam amar putusannya yang tercantum dalam sistem informasi penelusuran perkara.
Atau SIPP Pengadilan Negeri Surabaya, Ketua Majelis Hakim Taufik Tatas menyatakan.
Terdakwa Suhartono telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Membuat surat palsu sebagaimana dakwaan primer dan menghukum terdakwa dengan pidana penjara selama 8 bulan.
Vonis Ketua Majelis Hakim ini lebih ringan dari tuntutan JPU Rahmat Hari Basuki.
Yang menuntut terdakwa dengan hukuman 1 tahun penjara.
Ya, putusannya sesuai dengan apa yang dibacakan oleh majelis hakim.
Sesuai dengan di SIPP tadi diputus secara 8 bulan penjara.
Apabila para pihak tidak puas dengan putusan ini bisa upaya hukum banding.
Suhartono diadili setelah terlibat sengketa tanah dengan objek di Jalan Raya Dukuh Kupang nomor 126 Surabaya.
Dengan PT Alfa Retailindo.
Atas sengketa tersebut, Suhartono dilaporkan ke Polda Jatim.
Atas dugaan membuat surat palsu serta menempatkan keterangan palsu dalam akta otentik.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.